Siapa yang tak kenal dengan Jenderal TNI Andika Perkasa?
Meski telah pensiun pada Januari lalu.
Nama Andika Perkasa masih mencuri perhatian publik.
Salah satunya keromantisan dengan sang istri.
Meski tegas, disiplin, sosok Jenderal TNI Andika Perkasa.
Kerap menampilkan sisi romantis dengan sang istri Heti Perkasa.
Walaupun dikenal sebagai pejabat tinggi.
Tak sedikit Andika Perkasa memperlihatkan momen mesra baik.
Saat kunjungan kerja maupun momen berdua.
Seringkali momen hangat kedua sejoli ini.
Bikin warganet bawa perasaan alias baper.
Seberapa romantiskah sang jenderal dengan sang istri?
Lalu, apa yang membuat sang jenderal TNI ini
Selalu bersikap romantis dengan istri tercinta.
Aku makin cinta. Lanjut Pak, cinta sama siapa Pak? Cinta sama kamu, gitu ya. Bener. Iya. Hanya kamu seorang kasihku. Oh. Pak Andika, ini ngomong-ngomong kan lompatannya cukup besar.
Bermanuver menuju karir politik nih.
Kira-kira dulu gimana ceritanya?
Sempat diskusi ke keluarga, tanggapan keluarga gimana sih?
Ya sempat sih, Mbak, sempat itu.
Setelah kita pensiun, Mbak ya, setelah 1 Januari.
Mam, ini kelihatannya mungkin lebih bagus.
Nah itulah, jadi ada diskusi itu waktu itu.
Tapi menurut saya itu adalah yang terbaik lah buat kami.
Ibu sendiri sempat khawatir nggak, wah kan politik itu.
Stigmanya akan lebih waktunya ngeri gitu ya.
Kayak serem gitu. Gimana, Bu?
Saya sih, karena saya selama mendampingi Mas Andika.
Mas Andika kan orang yang serius, sungguh-sungguh.
Dan selalu berbuat yang his best ya.
Tugas-tugasnya yang diberikan oleh komandan atau atasannya pada masa berdinas.
Jadi saya pikir di mana pun dia berada, dia pasti akan melakukannya dengan sungguh-sungguh.
Dan tidak mau mengecewakan.
Yang penting ke mana aja diri pergi.
Jadi tidak berubah.
Yang mami mau Daddy seperti ini aja gitu.
Oh iya ya, oh ya, kalau nggak berubah sih ke mana aja pasti mami support.

Ini keinginan sendiri untuk ke politik atau memang sudah ada pinangan dari
Kalangan pejabat-pejabat atau partai-partai lain yang bikin hati tergugah untuk.
Oke, ini waktunya untuk lompat lebih jauh.
Sendiri, Mbak. Sendiri.
Jadi nggak ada yang mempengaruhi.
Apalagi juga misalnya tawaran belum ada sama sekali.
Ada pesan dari Pak Hendro sendiri buat Pak Andika?
Sama sekali nggak ada.
Sama sekali enggak.
Khusus nggak ada, paling Ya hati-hati gitu aja lah biasa. Nggak ada. Oke.
Ini kayaknya melihatnya dempet terus.
Mesra banget ya.
Selalu terlihat romantis ya kan.
Selalu penuh senyum.
Ini khas banget ya kalau lihat Pak Andika sama Bu Hetty selalu full senyum.
Ini memang sudah dari zaman pacaran atau jangan-jangan pernah berantem nggak sih Bapak sama Ibu ini?
Normal lah, Mbak.
Kita kan ada dalam hubungan rumah tangga ya.
Misalnya badai datang dari luar.
Atau dari dalam sendiri perbedaan banyak.
Menurut saya normal sekali kita.
Bapak atau Ibu? Panglima atau Ibu Negara?
Berarti di atas Panglima ini ada yang lebih tinggi, Ibu.
Ibu, selain ibu bapak ini menarik ada ini anak bungsu.
Ternyata juga ya.
Andrew, ini kalau melihat Daddy sama Mami.
Apa mungkin sifat atau sikap yang menjadi panutan Andrew dalam perjalanan hidup, dalam karirnya Andrew sendiri?
Ya, mungkin sifatnya yang saya lihat yang terinspirasi adalah mungkin work ethicnya.
Dan ini juga tunnel vision, tunnel vision ya.
Saya nggak tahu apa Bahasa Indonesianya.
Humility saya juga kurang tahu. Tapi ya itu sifat-sifatnya lah.
Dan itu selalu jadi dibawa terus dalam perjalanan hidup Andrew.
Hendri ini kalau nggak salah juga baru lulus ya, menyelesaikan pendidikannya.
After that nih, abis ini, apa target selanjutnya?
Jangan-jangan mau ikut kayak Dedi nih ke politik-politik juga ya?
Waduh, kebetulan saya sekarang lagi cari kerja di Amerika.
Jadi saya kerja di situ dulu dan ya.
Tapi nggak pernah tertarik ikut kayak Dedi jadi tentara, terus politik.
Nggak berminat gitu ya, Andrew?
Menurut saya kurang berminat.
Ya, kurang.
Ibu gimana, Bu?
Ibu padahal kayaknya, aduh semoga kayak dia tentara juga gitu ya Bu ya.
Kelihatan tatapannya beda.
Deh. Saya sih kepengen ada anak-anak yang jadi tentara ya, karena papa saya tentara.
Mertua saya tentara, suami saya tentara gitu.
Tapi ya anak-anak sudah memutuskan memilih jalan hidupnya sendiri ya.
Saya sebagai ibunya so far.
Lah, asal mereka bertanggung jawab atas keputusannya. Ya.
Ini bener-bener romantis. Aslinya memang gitu nggak sih, Andrew?
Kalau apa cuma di kamera aja nih?
Ya, emang aslinya seperti ini ya.
Emang kayak gini ya? Iya, benar. Oke.
Bu Heti, Pak Andika, ini resepnya apa sih untuk bisa saling kayak selalu mesra, selalu komunikasinya juga baik?
Bahkan kalau dilihat di media sosial, Pak Andika tuh selalu mencari Bu Hetty kalau misalnya hilang sedikit, mami, mami, mami.
Nggak boleh kehilangan.
Jadi biasanya, oke, saya udah selesai, wah, istri saya ke mana nih?
Ini udah next step gitu loh.
Jadi memang kemesraan ini dibangun sejak awal pacarnya itu memang selalu ada komitmen untuk bisa saling support.
Seperti ini sampai tua.
Ya, memang itu harus sih, Mbak.
Karena kan.
Maksudnya yang menjaga siapa kalau bukan kita sendiri?
Siapa yang jaga?
Jadi memang dari awal kita niatin dan sejak awal memang kan ada trauma lah masa kecil saya.
Sehingga saya memutuskan pada saat menikah itu dalam hati bahwa ini pernikahan saya pertama dan terakhir.
Nah, itu memang kalau nggak dijaga ya susah untuk mempertahankan, Mbak.
Berarti ini dari sekian mungkin banyak pilihan ya.
Pria-pria di luar sana?
Mengapa menjatuhkan pilihan kepada Pak Andika?
Apa yang membuat Bu Heti tertarik dari sosok Pak Andika?
Dan semakin hari karena saya semakin sayang dan semakin cinta, jadi semakin banyak.
Apa aja semakin macam-macam yang membuat saya suka sama Mas Adi.
Mungkin banyak kan di luar sana ya, seperti kita tahu banyak ya cerai, nikah.
Apalagi kalau pejabat harta tahta wanita seperti itu tidak menutup mata.
Nah, ini ibu sama bapak bisa dijadikan kayak Habibie Ainunnya lah.
Kayak Pak SBY, Bu Ani yang selalu benar-benar terlihat saling support sampai sekarang.
Saya sama Mas Andika nih kami berdua sama-sama terbuka, jadi nggak pernah kalau ada cerita-cerita.
Kan ada yang suka bilang, aduh saya ini kurang apa, saya udah menahan ini.
Nah, itu saya tidak pernah merasakan itu.
Mungkin karena setiap hari saya sampaikan apa yang saya tidak suka.
Dan sering-sering juga biasanya kan kalau kita mau berbeda pendapat.
Itu kan kelihatan tuh, terasa tuh, Mbak.
Nah, itu justru saya sudahi.
Jadi sebelum tambah parah, misalnya, ah udah kita nggak usah ngomongin itu dulu deh, gitu.
Pak Andika ini romantis nggak sih, Bu? Ada lagu kenangan atau apa hal yang bikin
Oh, ternyata Pak Andika ini ada sisi romantisnya gitu bagi
Mas Andika bukan orang yang romantis.
Kalau Ibu Hetty, Pak Andika romantis gak?
Romantisnya ya juga nggak yang misalnya ya misalnya apa, misalnya bawa bunga atau enggak pernah juga. Lebay ya, Pak.
Normal aja, tapi dibandingin saya lebih romantis lah.
Jadi Mas Andika ini bukan tipe-tipe laki-laki yang ngasih bunga gitu, bukan.
Atau ngasih kado ke istrinya ulang tahun gitu, bukan. Iya.
Dikasih kado malah ini malah nggak mau.
Nggak expect malah.
Kalau Bapak tahu kesukaan Ibu apa lagu kesukaan Ibu? Tadi udah ngobrol sedikit sama Ibu.
Dulu, dulu ya.
Dulu Mami ini masih kadang-kadang apa ya, suka nyetel lagu lah.
Apa tuh Mbak lagunya?
Nggak inget.
Nggak ingat ya katanya.
Boleh dong Pak dikit tadi kasih ke ibu, aku makin cintanya aja.
Waduh, itu dia.
Ayo dong Pak, buat ibu Pak, jarang-jarang kan ya Andre.
Ya. Ternyata itu ungkapan hati. Coba Bu, Pak sedikit. Iya, coba.
Oh, aku makin cinta.
Lanjut Pak, cinta sama siapa Pak? Cinta sama kamu.
Hanya kamu. Satu lagi, Pak. Hanya.
Cinta sama kamu.
Hanya kamu seorang kasihku.
Ini jago, Mbak.
Kalau saya emang enggak.
Bu, jarang Bu saya lihat Pak Andika mengungkapkan pakai lagu loh itu.
Makasih ya, Mbak.
Berarti ada sisi ternyata.
Ternyata ada sisi romantisnya kan.
Yang langsung inget Aku Makin Cinta, berarti bener.
Tepuk tangan nih buat Pak Andika yang makin pintar.
Ya justru saat itu, saat saya nggak ada jabatan itu, Pak.
Nganggur saya waktu itu.
Mereka tanya suatu hari.
Dad kok nggak ke kantor, Dad?
Kenapa, Dad? Nah gitu.
Apa yang saya lakukan?
Ya, nanti aja setelah kita pensiun, Mas.
Lagi dulu guys.
Ini agak salah nih, Mbak. Oh my God.
Boleh boleh ini, Mbak, ya. Nah.
Bagian belakangnya ini, Mbak, di sini, Mbak.
Supaya satunya lagi, Mbak.
Saya bantuin ininya ya.
Wah, bener bener. Ini udah bener ya, Pak ya?
Bajunya benar juga, Pak.
Ternyata didatangi oleh trainer.
Eh salah deh, bukan trainer, bukan sembarang trainer.
Ini adalah panglima loh.
Seperti apa langkah politiknya?
Dan apakah ada strategi-strategi tertentu seperti saat pada Panglima?
Ada perang, strategi perang ya?
Bapak Andika Perkasa.
Apa kabar, Pak?
jadi makasih lho pak ya dimarahin sedikit
Pak ya, dimarahin sedikit, nggak dimarahin sih ya, dikasih tahu ya.
Orang yang paling banyak tahu, pengen tahu nih.
Pak Andika tuh ngapain aja setelah pensiun, Pak?
Tiap pagi olahraga, Mbak.
Tapi itu kan dari dulu juga sebenarnya.
Tapi sekarang setelah
Pensiun, beban jelas hilang.
Jadi kita lebih bisa fokus lah.
Walaupun waktunya sama, Mbak, sekitar 1,5 sampai 2 jam.
Jadi lebih banyak gainnya.
Karena memang ada prinsip di dunia ini, Mbak.
Jadi kalau nggak sampai sakit berarti nggak ada kemajuan.
Pak Andika, ini kurang lebih 40
Tahun sudah berkarir di TNI ya, Pak.
Dari sepanjang karirnya, 40 tahun bukan waktu yang singkat.
Apa part apa titik terendah bagi seorang Pak Andika?
Atau ada profesi di kan jadi Daspan Pampers.
Kemudian dari bawah sampai atas lah.
Yang paling benar-benar value atau titik baliknya Pak Andika ngerasa.
Oh, ini loh yang benar-benar aku pengenin.
Itu aku dapetin.
Atau jadi panglima itu puncak karirnya, Pak?
Justru bukan di situ, Mbak.
Jadi titik terendah yang Mbak Naya tanya.
Pertama itu waktu awal masuk.
Awal masuk kita diterima.
Kemudian kan langsung masuk program namanya pendidikan dasar militer.
Itu ada sekitar 17 minggu.
Atau sekitar 4 bulan.
Itu kita down banget tuh, Mbak.
Karena kan tadinya waktu di rumah.
Waktu SMA ya, dari kecil sampai SMA kita punya kebiasaan.
Di rumah yang sangat beda.
Beda dengan pada saat pendidikan.
Nah, itu pertama kali kita belajar disiplin kan di situ.
Bangun harus sama terus waktunya tiap pagi.
Kegiatan berikutnya juga sama terus.
Itu yang membuat kita down banget, Mbak.
Saya merasakan di situ rasanya waktu itu.
Waduh, hampir nggak kuat nih kayaknya, gitu loh Mbak.
Apa iya saya kuat nih sampai selesai?
Sempatlah terbersit itu ya di pikiran.
Jadi saya malu juga dong, Mbak.
Saya nggak pernah janji apa-apa sama istri saya waktu kami menikah.
Tapi juga kan pada saat yang bersamaan malu.
Kalau kemudian ada saat di mana saya hanya menerima gaji.
Nggak ada, kalau istilah sekarang tunjangan kinerja segala macam nggak ada.
Karena saya nggak punya jabatan selama 2 tahun.
Dan itu sangat memukul karena apa?
Istri saya yang keluar uang.
Tabungannya dia kan malu saya, Mbak.
Sehingga saya waktu itu mulai mencari-cari alternatif.
Gimana kalau saya stuck di sini?
Apakah saya terus begini, menyerah keadaan?
Atau saya harus mencari jalan baru, membuka jalan baru.
Mulai untuk melihat-lihat perusahaan.
Perusahaan termasuk perusahaan asing.
Dan ini terjadi beneran.
Pernah ada momen yang bikin haru atau yang
Jadi satu perenungan sendiri bagi seorang.
Pak Andika dalam hidup?
Ada, Mbak, ya justru saat itu, saat saya nggak ada jabatan itu, Mbak.
Nah, tapi setelah itu.
Saya tahu bagaimana rasanya.
Tidak menjadi siapa-siapa.
Sehingga begitu saya dapat jabatan lagi.
Saya hormati mereka semua.
Saya panggil dengan panggilan yang menurut saya cukup menghormati.
Apakah support dari yang membangkitkan semangatnya Pak Andika?
Dari titik nol lah bisa dikatakan untuk bangkit lagi ke satu.
Sosok yang paling berpengaruh.
Apakah istri, ibu, atau tadi juga mungkin sudah di-spill teman?
Apa selain itu, Pak, yang bikin?
Ya, istri dan anak-anak, Mbak.
Istri saya menjadi tersentuh, makanya saya kan rasanya malu.
Malu kenapa? Istri saya kayak nggak ada beban.
Yang kedua anak-anak.
Anak-anak itu tadinya.
Tadinya nggak pernah tanya.
Karena lagi nggak enak badan.
Tapi lama-lama lama kan.
Saya pergi dari rumah hanya untuk memastikan bahwa.
Saya kelihatan pergi ngantor.
Ke anak-anak ya, kalau istri saya kan udah tahu.
Sampai akhirnya mereka tanya suatu hari.
Dad kok nggak ke kantor, Dad?
Dan kelihatan sekali bahwa mereka kepikiran, Mbak.
Saya bisa melihat, walaupun nanyanya begitu yang terucap.
Tetapi saya lihat justru dari wajah itu.
Kelihatan bahwa mereka mikirin saya.
Pak, ini berarti jadi TNI 40 tahun kurang lebih.
Sebenarnya cita-citanya itu memang pengen jadi panglima.
Atau tentara dari awal?
Atau sebenarnya ada cita-cita lain yang publik tidak tahu nih Pak?
Saya ingin jadi arsitek.
Karena bapak saya itu teknik sipil ITB.
Dan dari kecil saya melihat kerjaan bapak saya itu di mejanya yang panjang itu.
Terus buku-bukunya bapak saya kan juga banyak tapi bahasa Inggris.
nah tetapi last minute begitu saya mau naik kelas tiga
Last minute.

3, saya harus melihat realita yang berbeda, di mana orang tua saya kelihatannya sangat kesulitan dalam hal biaya.
Sehingga saya harus berubah.
Melupakan waktu itu saya patah hati.
Beneran, saya masih ingat itu, Pak.
Saya patah hati, aduh.
Saya nggak bisa mengejar apa yang saya inginkan dari kecil.
Paling yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat pasti seperti apa langkah politiknya.
Dengar-dengar nih Pak, katanya udah bikin jas, bener nggak sih Pak?
Enggak nih, Pak.
Ingin tahu lebih dalam seperti apa langkah politiknya Pak Andika?
Apalagi mau jadi cawapres, mau jadi tim pemenangan, boleh spill dikit Pak, gimana Pak? Udah ada kode-kode?
Tapi jadi jawab dulu, nanti kita sambung lagi di segmen berikutnya yang katanya mau buka-bukaan ya.
Pemenangan nggak jadi, masih tetap mau ke kader PDIP nggak sih, Pak?
Ya, saya pokoknya sudah ada komunikasi yang saya nggak bisa ngomong.
Tapi itu nggak berubah.
Oh, itu nggak berubah, berarti tetap di PDIP. Mbak Dika tadi udah di
Spill tentang udah jahit.

Politik, mengapa memilih untuk memilih Ganjar dan kayaknya semakin mendekat merapat ke PDIP nih, Pak? Ceritanya gimana sih, Pak? Ya.
Kalau milih Mas Ganjar lebih ke mungkin hati lah.
Karena kita benar-benar nggak ada misalnya.
Oh, kebersamaan yang cukup panjang dulu, nggak ada.
Saya kan mengenal Mas Ganjar, Mas Anies relatif at the same time lah.
Karena saya ikut presiden jadi dan Paspampres.
Pak Prabowo jauh lebih lama.
Jadi sebetulnya bukan karena saya kenal dalam tentang Mas Ganjar.
Lebih ke ya sepintas kok kayaknya.
Klop ya gitu.
Jadi sepintas itu ya? Iya. Kayak orang jatuh cinta.
Kan kita juga sering begitu.
Nggak usah jatuh cinta.
Misalnya kita ketemu orang baru.
Terus kita tiba-tiba merasa cocok nih kalau misalnya interaksi dengan orang ini.
Kita nggak tahu ukurannya dari mana.
Tapi ya hanya di sini aja nih yang rasanya kok pas gitu ya.
Pak, ini sejauh ini kan baru-baru ini Bapak juga baru bertemu dengan Pak Ganjar ya Pak.
Di satu kesempatan.
Pak Ganjar malah sepertinya sudah memberikan sinyal positif.
Ia mengatakan bahwa Pak Andika siap kalau dipilih apa saja.
Sebenarnya Bapak siap nggak nih Pak kalau diminta?
Ayo Pak Andika dampingi saya sebagai wakil presiden.
Saya siap, Mbak.
Saya siap jadi apa saja.
Saya siap dapat tugas apa aja, Mbak.
Karena ini adalah awal karir kedua saya.
Jadi saya sama sekali tidak mematok apa.
Karena apa? Saya sadar lah, kita kan pemula.
Hanya saya punya pengalaman 40 tahun di birokrasi, di TNI.
Bidang saya yaitu tentang keamanan nasional.
Kemudian kebetulan pendidikan saya juga memang pendidikan yang membuat saya lebih paham.
Tentang eksekutif, khususnya keamanan nasional.
Bapak ini juga mendukung sinyal positifnya Pak Ganjar, Mbak Puan sebagai ketua DPP juga apa ya?
Sudah menyebutkan atau men-spill nama Bapak kan ya di antara beberapa cawapres yang cukup.
Banyak orang tahu seperti Pak Erick Thohir, Pak Sandiaga Uno.
Ini gimana Pak? Apakah ini semakin menguatkan tekad Bapak untuk bisa memberikan kontribusi lebih lagi?
Tadi Bapak katakan.
Saya siap. Berarti kalau siap itu sudah ada yang dipersiapkan.
Apa yang ingin Bapak berikan kepada bangsa ini khususnya melalui misalnya nih Bapak ya dipilih sebagai wakil presiden?
Ya, pertama begitu saya disebut, yang jelas itu kan sebuah kehormatan, Pak ya.
Saya nggak nyangka sampai segitu loh dan nggak juga menyangka ya.
Sebuah kehormatan lah kalau saya dinilai bisa masuk menjadi lima, satu di antara lima itu.
Bahwasannya saya misalnya ya disebut sebagai bakal calon wakil presiden.
Ya, saya pun juga harus mulai berpikir keras ini, apa yang harus saya lakukan.
Dan kira-kira saya sudah punya lah.
Berarti udah cukup mateng ya.
Bahkan detail-detail dari pendidikan sudah dipikirkan ya Pak ya.
Pak, ini Bapak kan backgroundnya tentara.
Apa sih keunggulan seorang tentara ini untuk bisa menjadi seorang pemimpin nih, Pak?
baik ya wakil presiden
Baik ya, wakil presiden ataupun ya tadi ya.
Ya, kami dari awal, dari mulai karir awal, sering menghadapi people.
Memimpin manusia juga.
Dan semakin senior kita, semakin banyak orang yang kita pimpin atau kita manage.
Dan ini kan sebuah mesin ya.
Birokrasi itu sebuah mesin, struktur.
Di mana kita harus membawa mereka mewujudkan sesuatu yang menjadi tugas pokok organisasi ini.
Ya itu yang mungkin akan sangat menguntungkan saya.
Bapak, untuk sejauh ini seberapa sering Pak kedekatan Bapak dengan PDIP?
Mungkin dengan Bu Mega ataupun Mbak Puan.
Apakah semakin intens adanya pertemuan?
Ya walaupun ngobrol-ngobrol santai seperti itu, Pak.
Karena kan kemarin juga baru-baru ini juga ketemu Pak Ganjar.
Berarti lumayan sering kan, Pak?
Semakin bertambah nih kayak frekuensi bertemunya, Pak. Ya.
Kalau ketemu sering sih enggak, Mbak.
Tapi ada ketemu setelah saya pensiun ya, ketemu dengan Ibu Mega, ketemu dengan Mbak Puan.
Ketemu dengan misalnya ya individu-individu dari partai politik kan juga saya sering ketemu.
Menarik Pak, sering ketemu Bu Mega, ketemu Mbak Puan.
Betul ada pembicaraan tentang situasi lah, situasi nasional.
Apakah menyangkut politik atau yang bukan politik.
Tapi ya sekitar itu, nggak ada pembicaraan secara spesifik yang ke arah.
Ke arah mana, Pak?
Ya ke arah itu tadi.
Iya. Ke mana, Pak? Iya.
Yang sering ditanya orang lah.
Cawapres gitu ya Pak ya?
Tim pemenangan maupun bacawa pres atau apa pun lah.
Karena Bu Mega itu sebenarnya sosoknya seperti apa sih, Pak? Bapak kan cukup juga intens ngobrol ya sama beliau.

Beliau sudah sangat matang.
Jadi kalau politisi itu sebutannya adalah seasoned politician.
Politisi yang sudah sangat matang.
Karena kan jam terbang ya.
Beliau bergerak atau masuk dalam dunia politik sudah sangat lama.
Dan juga ada ups and down-nya atau highs and lows-nya.
Dan itu yang
Biasanya membuat orang jauh lebih bagus, jauh lebih bagus.
Jadi saya sih yakin beliau dengan pengalamannya itu biasanya ya selalu ada di sini lah.
Bapak, tahun ini adalah pemilu pertama bagi Pak Andika ya.
2024. Seperti apa nih Pak?
Rasanya akhirnya setelah 40 tahun sekarang jadi bagian juga seperti masyarakat pada umumnya untuk menentukan pilihan.
Untuk pertama kalinya saya akan nyoblos di pemilihan presiden.
Nanti juga untuk memilih anggota legislatif.
Juga memilih untuk kalau karena saya tinggal di sini berarti gubernur DKI.
Karena di sini nggak ada wali kota, pemilihan wali kota kan nggak ada.
Dan memilih partai.
Kali aja ya Pak, pas milih ada mukanya sendiri gimana Pak?
Ya saya nggak tahu.
Nggak tahu ya Pak, tiba-tiba wah kok ada saya gitu ya Pak.
Pak, ini gimana melihat pemilu nanti di 2024?
Secara Bapak juga sudah melihat peta atau dinamika politik Indonesia tuh seperti apa.
Pasti kurang lebih sudah tahu lah kurang lebihnya seperti apa itu, Pak. Iya.
Menurut saya kita ini baru aja dihantam, Mbak, sama dinamika yang nggak menguntungkan.
Ini dari luar, Mbak ya.
Satu COVID 2019, kedua perang di Ukraine 2022 tahun lalu.
Dan ini sangat memukul perekonomian.
Bukan hanya kita, tapi juga seluruh dunia.
Jadi kita ini dalam banyak indikator belum bisa kembali seperti sebelum 2019.
Jadi bagi saya sayang, kita harus bisa memastikan transisi kepemimpinan nasional tahun depan ini as smooth as possible.
Jangan ada dinamika lain yang akhirnya akan membuat kita kayak terseok-seok lagi.
Semuanya mendukung saja, semuanya kondusif transisi kepemimpinan.
Itu saja PR besar nih bagi pemerintahan yang akan terpilih 2024 besok.
Untuk tadi, gimana caranya memperbaiki hanya untuk menyamakan ke posisi 2019, bayangin, Mbak.
Sudah pernah kita lebih bagus.
Jadi untuk mengembalikan ke situ aja pemerintah yang terpilih tahun depan harus kerja keras.
Kalau misalnya tim pemenangan nggak jadi, masih tetap mau ke kader PDIP nggak sih, Pak?
Ya, saya pokoknya sudah ada komunikasi yang saya nggak bisa ngomong.
Tapi itu nggak berubah. Oh, itu.
Tetap di PDIP ini ya.
Kita tunggu dan semoga tadi apa ya cita-cita Bapak dan konsisten Bapak bisa terus, komitmennya bisa terus di apa ya amanah dijalankan.
Sampai nanti pemilu 2024 berjalan juga kondusif.
terima kasih pandika atas waktunya
terima kasih mbak